Apa hubungan Anda dengan Bu Elsa?
Dan apa tujuan Anda datang ke rumahnya?
Ternyata itu bukti milik Catherine yang dibilang Angga.
Waktu itu. Tapi gue gak nyangka kenapa Catherine malah kasih ke Nino.
Dia kenal Nino di mana?
Ada perempuan namanya Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Dan sepertinya Catherine itu memberikan sebuah perhatian ke saya.
Apa ini Catherine yang dimaksud waktu itu ya?
Ini Catherine adiknya Angga, Pak, yang waktu itu saya ceritakan ke Papa.
Bagaimana kalau Bapak dan Ibu kita jelaskan di dalam?
Sebelum kita berangkat ke Taman Seruni,
Kita bisa dengarkan penjelasan Bapak, Ibu, supaya lebih terperinci.
Saya setuju, Pak.
Kok Elsa belum?
Makanannya masih utuh semua.
Kamu belum makan.
Buat apa aku makan?
Kamu harus makan.
Kamu itu lagi hamil.
Kasian bayi di kandungan kamu.
Buat apa, Ma?
Mau aku sehat, mau aku sakit juga gak ada yang peduli kan, Ma?
Gak akan ada bedanya, Ma.
Bahkan suami aku aja juga gak peduli, Ma, sama aku, Ma.
Kayaknya dia lebih seneng aku mati, Ma.
Jadi dia gak akan perlu repot-repot buat nyerahin aku, Ma.

Ayo kamu keluar makan sekarang ya.
Tinggalin aku sendiri, Ma.
Sa, buka pintunya.
Aku bilang tinggalin aku sendiri.
Ya udah, terserah kamu, Sa.
Pokoknya mama udah siapin makanan di meja.
Bukti apa yang Bapak maksud?
Saksi pada saat itu.
Dan handphone ini juga.
Jadi ada baiknya kamu yang ceritain semuanya.
Saya sebenarnya memang mau ketemu sama Elsa.
Saya sudah sempat telepon berapa kali.

Akhirnya saya berinisiatif untuk datang ke rumahnya. Sesampai di rumahnya,
Ternyata yang bukain saya pintu Bu Sarah. Apa hubungan Anda dengan Bu Elsa? Dan apa tujuan
Anda datang ke rumahnya. Waktu itu saya sebenarnya sahabatan sama Roy.
Saya mau ketemu sama Elsa karena mau membicarakan tentang kehamilannya.
Waktu itu saya sebenarnya.
Ketemu sama Elsa. Saya sudah sempat telepon beberapa kali, tapi nggak.
Diangkat. Akhirnya saya berinisiatif untuk datang ke rumahnya. Sesampai di rumahnya.
Ternyata yang bukain saya pintu Bu Sarah. Apa hubungan Anda dengan Bu Elsa? Dan apa
Tujuan Anda datang ke rumahnya?
Sebenarnya sahabatan sama Roy.
Saya mau ketemu sama Elsa karena.
Mau membicarakan tentang.
Cuma mau bantu Roy.
Untuk membicarakan masalah ini dengan Elsa.
Makanya saya datang ke rumahnya.
Dan menurut saya.
Hal yang cukup penting.
Record semuanya di handphone saya.
Biar lebih jelas mungkin Bapak langsung dengar.
Jejak digitalnya terlihat dan tertera jelas ada tanggal dan juga bulan serta tahunnya, Pak.
Serta jam kapan recording ini direkam.